Belum makan namanya kalau belum makan nasi.
Kebiasaan makan masyarakat Indonesia ini tercermin dari olahan nasi gurih yang identik dengan kekhasan suatu daerah.
Dan aneka olahan nasi gurih ini bisa menjadi inspirasi menu berbuka Anda.
Seperti apa ragamnya, informasi ini akan sekaligus menutup redaksi CNN Indonesia siang kali ini.
Saya Ratu Nabila, selamat siang dan sampai jumpa.
Khususnya dengan nasi gurih, ada nasi uduk, nasi kuning, nasi liwet, dan banyak lagi. Nah, kali ini saya akan coba yang pertama adalah nasi uduk. Mari ikut saya. Tempat makan pertama yang saya coba, nasi uduk khas Betawi. Berlokasi di Kebon Kacang, Jakarta Pusat, tempat makan ini sudah
Berdiri sejak 1967. Ciri khas dari nasi uduk di sini dibungkus dengan daun pisang.
Tujuannya agar tak cepat basi.
Setelah diaron dengan santan selama 2 hingga 3 jam, nasi uduk dibungkus daun berukuran mungil.
Nasi uduknya sendiri udah gurih, terus dibungkus daun, udah aromanya benar-benar masuk ke dalam nasinya.
Ini top banget.
Ada tiga jenis sambal sesuai selera, yaitu sambal kacang kecap, sambal kacang pedas, dan sambal tomat.
Harga nasi uduk perbungkus Rp3.000.
Lauk yang ditawarkan pun bervariasi.
Mulai dari ayam kampung, empal, udang goreng, dan paru.
Harganya berkisar dari Rp20.000 hingga Rp25.000.
Nasinya rasanya macam bilang apa ya, wangi gitu, menyelerakan lah.
Udah tambah 4 bungkus tuh.
Berikutnya saya mendatangi tempat makan yang menyajikan aneka hidangan nasi kuning.
Sesuai namanya, interior restoran mungil bernuansa kuning langsung menyambut kedatangan saya.
Berlokasi di Jalan Cikajang, Jakarta Selatan, hidangan khas Manado, Sulawesi Utara ini dilengkapi ikan cakalang, ayam woku, sayur bunga pepaya, dan bakwan jagung.
Ya, nasi kuning cakalang Oma terinspirasi.
Dari resep sang nenek yang ingin mempertahankan makanan khas berbahan dasar kunyit dan santan itu.
Yang menarik, Anda dapat memesan bentuk nasi kuning sesuai keinginan.
Tim dekor siap menghias nasi kuning berbentuk bola, Hello Kitty, huruf atau angka.
Bahkan tak jarang, nasi kuning disulap menjadi tumpeng yang bisa diberi ucapan.
Wah, sekalian bisa buat syukuran ya.
Nasi kuning yang saya coba tak lengkap bila tak ditambah sambal roa.
Seporsi nasi kuning dalam mangkuk seharga Rp26.000 hingga Rp31.000.
Sementara nasi kuning tumpeng custom atau sesuai permintaan dibanderol dengan harga 600 ribu hingga 3,2 juta rupiah.
Kuningnya tuh.
legit.
Jadi cocok banget sama rasa cakalangnya yang pedas manis, terus sambelnya sih juara sih, pedesnya.
Pilihan nasi gurih selanjutnya adalah nasi liwet kecombrang.
Berlokasi di kawasan Bendungan Hilir, Jakarta Pusat, restoran khas Sunda ini selalu ramai pengunjung.
Bila pada nasi uduk atau nasi kuning diberi santan,
Sementara nasi liwet kecombrang kaya akan rempah.
Ditambah campuran ikan teri, ikan jambal, dan petai, semakin menggugah selera makan.
Lauk pelengkapnya pun beragam.
Mulai dari serba pepes-pepesan, ayam, empal, ikan, balakutak atau cumi hitam, hingga jengkol.
Sunda pisan ya.
Satu porsi nasi liwet kecombrang ditambah lauk.
Harganya berkisar Rp40.000 hingga Rp50.000.
Walaupun itu gurih, tapi ada rasa segernya juga.
Itu enak sih menurut gue, enak banget.
Dokter spesialis gizi klinik Nesa Wulandari.
Tak menampik bahwa sudah menjadi kebiasaan masyarakat Indonesia.
Makan harus dengan nasi.
Namun makan nasi tentu harus dibatasi karena nasi tinggi kalori.
Sendiri aja udah ada kalorinya tuh ya.
Per satu porsi gitu ya, per 100 gram aja sudah kira-kira 175 kalori itu ya.
Dan itu dikit tuh, cuma satu kepal tangan.
Nah, apalagi kalau yang namanya nasi gurih, biasanya ditambahnya apa?
Santan itu termasuk lemak jenuh.
Jadi secara logika aja kalorinya nambah.
Terlebih nasi gurih, bila dikonsumsi berlebihan dapat berimplikasi pada kesehatan.
Seperti risiko penyakit jantung dan stroke.
Ragam nasi gurih emang selalu bikin nagih.
Tapi perlu diingat kalau asupan kalori dalam tubuh harus selalu ditakar.
Roni Satria, Akun Coro, Jakarta.